Jalan-jalan ke tempat wisata di hari libur bersama keluarga kerap ramai oleh pengunjung.
Aktivitas tersebut perlu diwaspadai karena terdapat kemungkinan anak terpisah di keramaian.
Ya, di tengah keramaian tempat wisata tentu kita wajib waspada menjaga diri dan buah hati tercinta.
Situasi padat pengunjung berpotensi membuat anak terpisah, apalagi jika orang tua lengah.
ya masing masing harus ganteng satu biar aman jadi harus dipegangin terus kan
Orang dewasa harus meningkatkan kewaspadaan terhadap situasi sekitar.
Berikut langkah sederhana untuk mencegah agar anak tidak terpisah dari orang tuanya di tengah keramaian.
Pertama, edukasi anak untuk mengingat nama orang tua dan nomor telepon.
Kedua, sepakati.
Aturan ketika berlibur bersama anak.
Orang tua diimbau untuk tidak sibuk sendiri dengan gawai.
Sementara anak perlu diajarkan untuk selalu izin atau memberitahu orang tua bila ingin pergi.
Catatan khusus bagi anak di bawah umur 4 tahun dan anak berkebutuhan khusus yang masih terbatas dalam berkomunikasi.
Orang tua perlu menyiapkan kertas atau kartu nama bertuliskan nama dan nomor kontak.
Selipkan pada kantong, celana, baju, atau sepatu anak.
Bila anak terpisah, orang lain bisa segera menghubungi orang tua.
Dalam hal ini, orang tua tidak bisa bekerja sendiri.
Perlu pengawasan dari pihak lain, yakni petugas tempat wisata. Penting pengawasan orang tua itu yang paling penting. Jangan sampai orang tua asik sendiri, apalagi main handphone ya. Ini yang sering ya, main handphone sendiri, anaknya jalan-jalan, nggak taunya tahu-tahu udah terpisah. Nah, ini yang terjadi. Dan kebetulan petugas kami
Terpisah akan kita bawa ke pusat informasi, kemudian kita akan informasikan ke keluarganya. Terakhir, ajarkan anak bila sampai terpisah dari orang tua pergi ke pos satpam atau bagian informasi.
Selanjutnya, petugas bisa membantu memberi pengumuman lewat pengeras suara.
Larissa Aradia, Probokus Hartoyo, Jakarta.